Seluruh pengurus Partai Golongan Karya melakukan ziarah ke Taman Makam Pahlawan.
Maksud kami ke Taman Makam Nasional Kalibata, Pancoran, Jakarta Selatan, Rabu petang.
Kegiatan ziarah makam yang dipimpin langsung oleh Ketua Umum Partai Golkar.
Airlangga Hartarto ini dalam rangka kegiatan rutin di hari ulang tahun partai ke-58 tahun.
Makam yang dipimpin oleh Ketum Partai Golkar Airlangga Hartarto ini berjalan dengan hikmat meski dilangsungkan di dalam ruangan kantor TMP Kalibata Pancoran, Jakarta Selatan. Kegiatan yang digelar setiap tahunnya ini merupakan agenda rutin rangkaian HUT Partai Golkar untuk menghormati.
Mendoakan para pendiri partai yang dimakamkan di TMP Kalibata.
Selain itu, rangkaian acara HUT dilanjutkan kembali pada Kamis di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Dengan agenda Rapat Konsolidasi Nasional bersama anggota DPRD se-Indonesia.
Sekaligus konsolidasi dengan partai-partai lain.
Airlangga juga mengatakan malam puncak acaranya akan dihadiri oleh Presiden RI Joko Widodo.
Tentu kami akan melanjutkan perjuangan dan perjuangan tidak akan berhenti.
Sampai Partai Golkar menang, Indonesia sejahtera.
Momentum kegiatan ulang tahun Partai Golkar ini untuk mengkonsolidasikan seluruh jaringan Partai Golkar.
Mulai dari kabupaten, kota, provinsi, nasional, dan dalam pertemuan besok.
Para fungsionaris yang terdiri dari fraksi Partai Golkar dari pusat, provinsi, kabupaten kota.
Dan juga para gubernur, bupati, wali kota dari Partai Golkar akan hadir.
Dalam acara ziarah ini, turut dihadiri oleh para tokoh senior partai berlambang pohon beringin.
Seperti Aburizal Bakrie, Akbar Tanjung, dan para kader lainnya dari berbagai daerah.